Soalnya kan kita nggak tahu lagi kapan ketemu ya, Bu ya. Tapi nanti kalau Mas Al mau ke sini lagi.
Semenjak Sal putusin aku udah gak punya siapa-siapa.
Aduh, gimana ya? Kalau Andin tahu pasti Andin bakalan marah.
Terus Bu Bos kalau tahu, Bu Bos juga marah sama gue.
Lagian juga si gemoy kagak bisa ditahan.
Main nyerocos aja panjang lebar, panjang lebar dia ngomong.
Kamu tenang aja, Mir.
Mengenai hal ini.
Bu Andin pasti mengerti kok.
Jadi kita nggak usah terlalu mikirin.
Ntar kita ceritakan aja apa yang terjadi.
Biar gimana pun, memang harus Bu Rosa sama Bu Andin yang menjelaskan.
Tapi karena Rena anak kecil.
Iya deh.
Makasih, Pak Riza.
Kenapa sih dia perhatian banget?
Kan jadi bikin gue deg-degan gini.
Kalian semua inget kan cerita tentang pesawat papaku?
Tapi mama sama oma selalu ngajak aku buat berdoa.
Papaku udah pulang ke rumah.
Akhirnya kamu punya papa lagi.
Kamu pasti senang banget.
Tadi aja aku ke sekolah.
Dianterin sama papa.
Jadi, papaku bakalan sama aku terus.
Terus yang waktu lomba 17-an.
Itu papa kamu juga.
Atau om sih?
Ya, paling gitulah.
Sekali lagi terima kasih semuanya.
Selalu hangat tiap aku kembali ke sini.
Yaudah, Tante, Andin, Al.
Aku pamit ya.
Tante antar ya ke bandara.
Gak usah lah tante pakai antar-antar segala.
Enggak, aku tuh.
Aku udah order itu loh, taksi yang kita bisa atur jamnya itu.
I'm sure. Tapi Tante mau anterin kamu ya.
Sal, terima kasih banyak ya.
Aku juga sekali lagi terima kasih.
Untuk semuanya.
Lekas pulih ya.
Gak usah buru-buru, jangan dipaksa.
Biarkan waktu jadi penyembuh terbaik.
Di sini akan selalu ada.
Dua perempuan yang luar biasa.
Ingatan lu udah kembali.
Lo akan paham betapa luar biasanya mereka berdua.
Memori saya cepat pulih.
Dan bisa ingat semuanya.
Selain mereka berdua kan juga masih.
Akan selalu setia nemenin sampai lu pulih.
Dan tante kalau misalnya.
kalian ada berdua
kalian ada butuh apa apa
Oh iya pasti.
Kamu butuh apa-apa.
Ini rumah kamu juga, oke?
Kamu anak tante juga.
Iyalah, aku tiap balik ke Indonesia kan pasti.
Nyarinya Pondok Pelita dulu.
Like feel so sad. Tante sedih banget deh kamu mau pulang ke.
Apaan sih?
Aku minta doanya aja paling.
Dari kalian semua.
Dari Tante Rosa ya.
Minta doanya mudah-mudahan.
Perjalanan aku lancar.
Selamat sampai di Australia.
Pada mau liburan ke Australia.
Harus aku yang jemput.
Aku siapin semuanya.
Pokoknya tahu beres deh.
Di Australia ya.
Pasti ya lah.
Kamu yang jemput. Siapa lagi?
Mau jemput tante sama kita semua.
Tuh Kiki tuh.
Tadi Kiki denger Mas Al mau ke Australia.
Kok Mas Al nggak bilang dari kemarin-kemarin sih?
Terus bisa dibekelin ke sana.
Iya, ini juga sebenarnya gimana ya?
Udah direncanakan tapi belum diputuskan.
Dan akhirnya diputuskan gitu.
Sorry ya Ki, baru ngomong sekarang.
Yaudah kalau gitu sebagai hukumannya.
Baru kali ini ada hukuman menyenangkan.
Soalnya kan kita nggak tahu lagi.
Kapan ketemu ya, Bu, ya?
Biar Kiki bisa menemui Mas Al gitu. Ya. Kiki. Maaf ya, Bu. Jarang-jarang, Bu. Aduh, untung udah kerja lama di sini ya. Wah, Berdua.
Ya, one, two. Door. Ya, gitu. Ayo, Mas, satu kali lagi. Oke. Door to door. Wah, ya. Ya, sekarang.
Ya, ya, ya, ya, Bu ya.
Ini saya pegang ya. Ya, Mas, tangannya nggak nyampe soalnya. Sini.
Saya panggil kamu.
Semua dong fotonya.
Seperti awal saat aku sampai di Jakarta.
Dan sekarang aku pergi juga dengan kondisi bahagia.
Aku tetap punya keluarga.
Tempat aku pulang.
Selalu seperti rumah kedua untukku.
Suatu saat nanti.
Aku akan kembali ke sini.
Dengan hati yang gembira dan kabar bahagia.
Kadang kita memang harus jauh dari rumah.
Supaya rindu untuk kembali.
Coba lanjut yang tadi.
Tentang pertanyaan saya.
Benar Rena bukan anak kandung saya.
Benar Rena itu anaknya Nino.
Karena di catatan saya.
Saya nggak pernah bahas.
Kalau Rena itu adalah anak orang lain.
Kamu gak pernah mengingat lagi Rena anak siapa.
Gak pernah membedakan dia.
Buat kamu, Rena.
Seperti anakmu sendiri.
disurat yang saya tulis
Itu.
disurat yang saya tulis
disurat yang saya tulis
Orang-orang.